Gerhana matahari total sudah beberapa kali melewati wilayah Indonesia.
Tetapi gerhana yang terjadi tahun ini sangat istimewa.
Karena daerah yang dilewati gerhana matahari total tahun ini merupakan yang terpanjang jalurnya.
Bahkan gerhana matahari sebagian bisa diamati di seluruh wilayah Indonesia.
Dalam 115 tahun terakhir, ada gerhana matahari total 9 kali melintasi Indonesia.
Dan sekali melewati Pulau Jawa.
Gerhana matahari total terakhir kali terjadi di Indonesia pada 24 Oktober 19.
Selama 2 menit dan hanya melintasi Pulau Sangihe.
Yaitu pulau kecil di bagian atau di ujung utara Indonesia.
Dalam kurun waktu 2001 sampai dengan 2002.
Ada 20 fenomena gerhana matahari yang bisa diamati di Indonesia.
Dari ke-20 fenomena tersebut hanya terdapat satu gerhana matahari total.
Yaitu pada tahun 2016 dan dua gerhana matahari cincin.
Di tahun 2009 dan di tahun 2000.
Kemudian mengapa gerhana matahari total yang terjadi tahun ini sangat istimewa?
Karena daerah yang dilintasi paling panjang jalurnya.
Dan juga akan melintasi atau melewati 12 provinsi dan juga sejumlah tempat atau lokasi wisata andalan di Indonesia.
Kita lihat yang pertama dari Pulau Sumatera, ada Sumatera Selatan, Sumatera Barat.
Bangka Belitung, Jambi, dan juga Bengkulu.
Kemudian kita bergeser ke Kalimantan, ada Kalimantan Barat, Kalimantan Timur.
Kalimantan Tengah, dan juga Kalimantan Selatan.
Lalu di Sulawesi ada Sulawesi Barat dan juga Sulawesi Tengah.
Dan ada di Maluku Utara.
Gerhana matahari total ini akan berlangsung selama 1,5 sampai dengan 3 menit.
Di pusat jalur gerhana, GMT terpendek akan terjadi di Seai.
Yaitu di Pulau Pagai Selatan di Sumatera Barat selama 1 menit 54 detik.
Sementara itu untuk durasi gerhana matahari total yang terlama.
Ini akan terjadi di Maba, Kabupaten Halmahera Timur selama 3 menit 17 detik.
Tahun ini gerhana matahari sebagian bisa dilihat dari seluruh wilayah Indonesia.
Dengan total kegelapan mencapai lebih dari 60%.
Beberapa kota yang berada di bagian utara serta selatan jalur gerhana matahari total.
Akan mengalami gerhana matahari sebagian dengan kegelapan di atas 70%.
Di antaranya ada.
Medan, ada Padang, kemudian Jakarta, Yogyakarta, Surabaya, Pontianak, Banjarmasin, Tarakan, Makassar, Manado, Ambon, dan yang terakhir ada di Jayapura.